Dinas Kebersihan Provinsi DKI Jakarta bertekad memperbaiki tata kelola pengolahan sampah di TPST Bantar Gebang, termasuk menjaga kebersihan lingkungan sekitar.
Minggu pagi, ratusan pasukan Orange yang biasa membersihkan kota Jakarta diterjunkan untuk bersih-bersih di TPST Bantar Gebang.
Pasukan gabungan Tim Oranye Dinas Kebersihan DKI Jakarta dan ex petugas kebersihan PT Godang Tua Jaya.
Minggu pagi memenuhi jalanan menuju tempat pembuangan sampah terpadu Bantar Gebang, Bekasi.
Para petugas membersihkan sejumlah ruas jalan menuju TPST Bantar Gebang.
Sejumlah petugas lainnya mengecat pembatas jalan dan pintu gerbang sehingga tampilan TPST Bantar Gebang tidak lagi tampak kumuh.
Dinas Kebersihan juga menerjunkan 2 unit pemadam kebakaran.
Guna membersihkan jalan dari air dari truk sampah yang tercecer sepanjang jalan.
Menuju tempat pembuangan sampah.
Ya kalau kita namanya menjalankan tugas, yang penting seluruh kota ya siap untuk membersihkannya gitu.
Mau di Bantar Gebang, mau di Jakarta gitu kan. Yang penting kan masih satu wadah gitu.
Kepala Dinas Kebersihan Pemprov DKI menyatakan akan terus melakukan pembenahan di TPST Bantar Gebang.
Agar tata kelola TPST lebih baik dibanding dengan pengelola sebelumnya.
PHL, pekerja harian lepas, ini gabungan antara PHL yang ada di Jakarta, ya.
Sama sekitar 300-an ex pekerja Gudang Tua Jaya yang sekarang menjadi PHL kita.
Sementara, warga sekitar berharap aksi pasukan oranye pagi ini bisa berkelanjutan.
Tambah kebersihannya, kemarin kan lebih udah bersih nih, sekarang lebih bersih lagi, lebih aman lagi ya, itu lebih bagus lah.
Segala-gala air sorokan.
Sampahnya diurus, yang penting kan air sampahnya diurus.
Jangan sampai ngawur-ngawur ke jalan-jalan.
Pengelola TPST sebelumnya memiliki puluhan petugas untuk membersihkan ruas jalan menuju TPST Bantar Gebang.
Tapi, dengan swakelola Dinas Kebersihan Pemprov DKI, warga berharap TPST bisa dikelola lebih baik lagi.
Dedy Beben, Bekasi.